Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Pemirsa, putra sulung Presiden Joko Widodo,
Resmi diusung menjadi calon wali kota Solo.
Oleh Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Rekomendasi pencalonan Gibran.
Diumumkan di kantor DPP PDIP.
Gibran dipasangkan dengan Teguh Prakosa.
Pengumuman gelombang kedua ini.
Disampaikan oleh Ketua DPP PDIP.
Puan Maharani bersamaan.
Dengan pengumuman 45 pasangan calon.
Yang akan diusung dan didukung.
PDIP pada Pilkada serentak 2018.
Niat Gibran maju.
Ini sempat menjadi polemik internal.
Di PDIP. Hal itu dikarenakan
DPC PDIP Solo sudah memiliki
Yakni Ahmad Purnomo Teguh Prakosa.
Di tengah jalan, Gibran menyatakan.
Niatnya ikut kontestasi.
Walhasil, ada pihak yang mendukung Gibran.
Ada juga yang setuju dengan
Mereka berebut mendapatkan tiket dari PDIP.
Saya bersyukur dan menghaturkan.
Terima kasih yang sebesar-besarnya.
Kepada Ibu Ketua Umum.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Yang diamanahkan kepada saya.
Rekomendasi ini bagi saya adalah
Suatu kehormatan sekaligus.
Tanggung jawab untuk bisa.
Memenangkan kontestasi pilkada.
kota surakarta dua ribu dua puluh
Pilkada kali ini.
Tidak hanya sebagai sebuah proses politik.
Tetapi juga sebagai ajang gotong royong.
Untuk membantu masyarakat.